Dia kek, dia kek, dia kek, dia kek, siapa kayak gitu, Ustadz.
Aku juga gak mau tuh sama sekelompok orang yang bohong-bohong.
Katanya mau dipotong ayamnya.
Nangkep ayam aja gak bisa.
Pasti kalian gak akan saling menerima.
Aku.
aku itu ada
aku itu ada
ini punya aku
Ini punya aku.
Masih aja kalian ngurusin ayam.
siapa yang suruh kalian ngejang ngedangin ayam
Mereka semua gak ada yang mau ngaku.
Saya punya caranya supaya mereka ngaku.
Kalau di antara kalian bertiga nggak ada yang mau ngaku.
Biar Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kaget kan? Kaget kan?
Ada titik terang nih.
Jadi Sobri pelakunya.
Ayamnya udah jujur nih.
Ayam yang tidak diberikan akal dan pikiran.
Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu ini manusia, santriwan.
Dikasih akal pikiran.
Kok bisa bisanya kamu gak jujur?
Sekarang kamu ngaku.
Kamu kan pelakunya?
Iya, Pak Ustadz.
Si Sobri nangkep ayamnya gara-gara dia nggak tahu bu bekal apa buat kemah.
Jadi dia ambil ayamnya, menangkap ayamnya Pak Kiai Amin.
Maaf, soalnya saya bingung bawa bekal apa.
Sekarang sebelum kamu minta maaf sama kita.
Tuh lihat tuh, kakinya pada kram.
Pegel tahu lari-larian.
Tapi jangan diulangi lagi ya.
Nah, sekarang ayamnya kan udah.
Besok-besok atau lain kali.
Kalian gak boleh yang namanya berbuat zolim sama makhluk Allah.
Karena itu berdosa.
Ya udah, sekarang kalian bertiga siap-siap untuk sholat maghrib.
Ini ayamnya. Iya.
mau diajak ngobrol sama ustadz ridwan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Santriwan santriwati Kunanta.
Untuk lebih jelasnya persiapan besok biar Ustadz Ridwan yang akan menjelaskan apa yang perlu dipersiapkan.
Silakan Ustadz Ridwan.
Terima kasih, Ustadz.
Baik, untuk para santriwan dan santriwati.
Seperti yang saya sudah janjikan kepada kalian semua.
Malam ini saya akan melakukan pembagian kelompok.
Dan nantinya kelompok ini kalian semua harus bekerja sama.
Dari mulai kalian berangkat.
Sampai kalian.
Sampai di tujuan.
Terus kalian acara jurit malam.
Acara api unggun.
Sampai kembali ke pesantren.
Dan nanti kalian harus pilih sendiri.
Siapa yang pantas menjadi ketua dari masing-masing perkelompoknya.
Dengan cara voting atau suara terbanyak.
Kalian semua mengerti?
Sekarang dengarkan baik-baik.
Karena Ustadz akan umumkan siapa saja kelompok-kelompok.
untuk menurut ustadz
Untuk kelompok pertama.
Itu ada Ayu.
Terus ada Lilis.
Baik, untuk kelompok 2.
Itu ada Sobri.
Yang ini biar saya lanjutkan.
Untuk santriwan ada Sobri.
Kok kita harus sekelompok sama Haikal sama Dodot?
Gak ada yang lain apa, Ustadz?
Dia kek, dia kek, dia kek, dia kek, siapa kayak gitu, Ustadz.
Aku juga gak mau tuh.
Katanya mau dipotong ayamnya.
Nangkep ayam aja gak bisa.
Pasti kalian gak akan saling menerima.
Yeay, kalian ini gimana sih?
Ustadz udah tahu.
Pasti akan jadi seperti ini.
Ustadz ingin kalian belajar untuk bisa bekerja sama dengan baik.
Dan belajar berdamai.
Tidak hanya dengan teman kalian.
Tapi juga dengan hati kalian.
Supaya kalian bisa berguna untuk semua. Baik.
tidak hanya dengan teman kalian
Semua sudah jelas?

sekarang kalian semua sudah jelas
Ya udah, sekarang kalian boleh bubar.
Dan kembali ke kamar kalian masing-masing.
Kalian istirahat yang cukup ya.
Nah, gimana kalau nama kelompok kita Al Amin aja?
Tunggu, tunggu, tunggu. Aku nggak.
Aku nggak setuju kalau Alamin.
Aku lebih setuju kalau Anur.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Artinya Anur tuh kan suci.
Aku mau nyalamin.
Aku maunya Anur.
Aku mau nyala, Nur.
Gak usah ribut.
Daripada kita ribut kayak gini.
Siapa yang paling suaranya paling banyak.
Kalian berdua kenapa malah pilih?
Lebih pilih Haikal sih.
Kenapa nggak belain aku aja?
Bukan belain Haikal.
Tapi kita lebih pilih Al Amin.
Alamin itu artinya jujur.
Nama kiai kita juga kan.
Dan pas lagi sholat baca Al-Fatihah selesainya pasti.
Diam dulu.
Udah tahu kan aku yang bikin ide.
Yang banyak ngevote aku.
Kalau misal.
Kamu Anur.
Ya kamu ketua.
Harus seimbang dong. Aku kapten.
Kamu yang bikin.

Aku yang harus.
Ketua. Nggak bisa.
Jadi ketua nanti kamu.
Biar tidak berat ya. Emang iya mendingan.
Waalaikumsalam.
Ada apa ini ya? Ustadz dengar.

oke deh baiklah abang

Iya Ustadz, kita bukan ribut, kita cuma rapat untuk bagi-bagi tugas buat besok.
Bukan untuk perang.
Oh gitu, ya udah. Kalian boleh rapat, tapi jangan malam-malam ya.
Terus nanti jam 9 tepat kamu, terus juga kamu Indra ya.
Kalian kembali ke kamar kalian. Terus abis itu langsung tidur.
Persiapan buat besok.
Baik, ya udah kalau begitu Ustadz pamit ya.
Ke mana mereka larinya? Cepet banget.
Tok, lo alihin perhatian mereka.
Piye caranya gimana?
Eh, lu lari ke sana.
Cepetan, cepetan. Pak, pak, pak, ini.